Kakak yang harusnya jawab. Itu HP-nya bunyi.
Oh iya. Sebentar.
Bed, Saeb sudah sembuh.
Terus jadi copet lagi.
Loh, memangnya Kang Mus.
Di sini pegawai?
Kang Mus dulu yang pegang keamanan di sini.
Tapi bukan pegawai.
Sekarang sudah mengundurkan diri.
Terus sibukannya apa sekarang?
Denger denger mah mau bisnis kicimpring.
Kalau yang bendanya besar?
Sama, pensiun juga.
Terus sibukannya apa sekarang?
Kalau Kang Komar, saya nggak tahu.
Kalau Iwan katanya sibuk tinju.
Saya kemarin latihan gak fokus.
Abahnya nggak setuju sama saya.
Kang Mus, Kang Komar, Iwan sekarang nggak ada.
Berarti sekarang saya aman.
Cita cita kamu buat jadi petinju.
Buat jadi sang juara.
Sudah di depan mata.
Saya bukannya nggak ngerti perasaan kamu sekarang.
Saya bukan ngeremehin masalah kamu sama Yuyun.
Tapi masa itu yang bikin kamu gak berhasil?
Ngedapetin cita-cita yang udah lama kamu kejar.
Pasar tempat tadi kamu operasi.
Sesungguhnya bukanlah tempat yang aman, nyaman, dan tentram buat kita.
Dua senior kamu pernah gagal total di sana.
Sementara kamu berhasil.
Tapi kamu jangan cepat berpuas diri.
Tugas buat kamu.
Kamu harus bisa melaksanakan operasi dengan mulus.
Selama 3 hari berturut-turut.
Minimal satu dompet per hari.
Ini biarin aja, nanti Akang yang.
Berangkat. Akang pergi nggak lama. Iya.
Penampilan kamu kemarin buruk.
Petinju yang saya
Kamu harus fokus, tinggalkan.
Jadi jangan mentang-mentang saya hobi main bola, kemudian kalian tinggalin sekolah.
Jangan, harus dua-duanya jalan.
Karena nanti rata-rata yang menjadi pemain bagus itu punya pemikiran yang bagus.
Harus pintar ya, harus pintar.
Kalian sekarang harus latihan lebih serius.
Penuh semangat, kelak kalian akan menjadi sang juara.
Kontrol yang bagus, kontrol yang bagus.
Jangan jauh dari kaki, kontrol yang bagus.
Kuasai bola. Ya. Go, jalan. Apa?
oke datang lagi
Kamu di mana?
Di jalan, ada apa?
Cuma pengen tahu kabar kamu.
Saya baik-baik aja.
Istilahnya bukan sembuh.
Tapi normal kembali.
Saya kemarin itu bukan.
Syukur kalau kamu sudah normal.
Saya sudah normal.
Dan sudah kembali menjalankan aktivitas seperti biasa.
Maksudnya kembali menjalani aktivitas seperti biasa itu apa?
Meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Jawab dong. Kakak yang harusnya jawab. Itu.
Bed, Saeb sudah sembuh.
Terima kasih, hati-hati di jalan.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan.

Minta kopi aja bisik-bisik.
Ibu tadi bawa dompet nggak?